Main itu kan impian saya emang main bola di hadapan orang tua saya.
Apalagi kan di turnamen FIFA gede ini, Piala Dunia.
Dan cetak gol depan orang tua saya kan kebanggaan sekali itu.
Kapan lagi orang tua saya cerita ke teman-temannya, cerita ke saudara-saudaranya.
Punya anak yang bisa main di Piala Dunia gitu kan.